Informasi lainnya, Saudara, Kejaksaan Agung kembali menyita dua mobil mewah milik Harvey Moeis.
Tersangka kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah wilayah izin usaha pertambangan PT Timah periode 2015.
Selain dua mobil Harvey Moeis, Kejagung juga menyita dua mobil milik tersangka Roberto Indarto.
Direktur PT SBS yang turut jadi tersangka dalam dugaan korupsi yang ditaksir merugikan negara Rp271 triliun.
Mobil disita penyidik Jampidsus saat menggeledah rumah tersangka di Jakarta Barat sepanjang hari Kamis kemarin.
Harvey Moeis dan Roberto Indarto telah ditahan Kejaksaan Agung setelah ditetapkan sebagai tersangka beberapa waktu lalu.